Halo, selamat malam. Pindah ibu kota jadi cita-cita banyak presiden Indonesia.
Wacana mulai dari Soekarno sang pendiri bangsa.
Sampai presiden yang mantan gubernur DKI Jakarta.
Semua merasa Jakarta sudah obesitas, lahan terbatas.
Namun terus diisi sampai kelebihan kapasitas.
Untuk menampung imajinasi mengenai kota yang sehat dan modern.
Rasanya memang wajahnya sudah tak lagi pantas.
Lantas pindah ibu kota ke bumi Borneo.
Akankah menyelesaikan segudang masalah?
Kita akan jawab dalam 1,5 jam ke depan.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas di balik impian pindah ibu kota.
Tidak punya data, tidak punya fakta.
Pokok masalahnya bukan masalah.
Ekonomi nggak bertumbuh.
Apa bahasa yang pas kira-kira?
Ya nggak tahu saya.
Terima kasih atas tepuk tangannya.
Karena saya seperti biasa tidak sendiri malam hari ini.
Sebelum kita mulai, saya mau kenalin dulu teman-teman saya.
Darah muda semua mahasiswa yang sudah menemani saya.
Veteran Jakarta.
Yang ini cuma beda satu dua angkatan sama saya.
Dari Universitas Indonesia.
Memang semangat, darah muda, darah Indonesia.
Kita awali dengan berita seputar serba-serbi pindah ibu kota.
Namanya program berita harus ada beritanya lah ya.
Kita akan mulai dengan serba serbi dulu.
Ini ada sebuah cerita, mau dengar cerita nggak?
Ya mau, kalau nggak mau kamu pindah sebelah ujung aja ya.
Alkisah, sebuah ibu kota.
Dulunya bernama Jayakarta.
Kemudian berubah menjadi Batavia.
Pusat perdagangan Nusantara ini tak pernah berubah.
Selalu di situ-situ aja.
Bosan nggak kalau di situ-situ aja ya?
Bosan ya kalau sama pacar yang itu aja juga bosan juga.
Harus ganti pacar setiap 3 tahun sekali mungkin.
Oke, tenggelam adalah salah satu ancaman bagi ibu kota.
Setiap tahunnya menjadi atau terjadi penurunan tanah 25 cm.
Imbas dari ekstraksi air tanah yang merajalela.
Jakarta juga dibangun di zona gempa.
Di lahan rawa.
Dekat pertemuan 13 sungai.
Sehingga membuat penduduknya memang rawan terkena bencana.
Serem gak sih kalau rawan bencana gitu ya?
Ayo kita pindah sama-sama yuk ke luar kota.
Oke, kalau begitu biar kita move on.
Ibu kota kita pindah saja.
Begitu kira-kira pikir presiden kita.
Ibarat akad nikah.
Jokowi turut meminta restu kepada para punggawa di parlemen sana.
Begini kurang lebih kata-katanya.
Kesempatan yang bersejarah ini.
Dengan memohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan meminta izin dan dukungan dari Bapak Ibu.
Anggota dewan yang terhormat.
Para sesepuh dan para tokoh bangsa.
Terutama dari seluruh rakyat Indonesia.
Dengan ini saya mohon izin untuk memindahkan ibu kota negara kita ke Pulau Kalimantan. Ibu kota yang bukan hanya simbol identitas bangsa,
Bangsa, tetapi juga representasi kemajuan bangsa. Ini demi terwujudnya pemerataan dan keadilan ekonomi. Ini demi visi Indonesia maju. Indonesia yang hidup selama-lamanya. Itu dia. Ini kayak seperti kalau kamu pernah lihat lamaran kan, ada.
Ini seperti lamarannya, tapi apakah lamarannya diterima atau enggak?
Itu urusan belakangan, tergantung para wakil rakyat kita.
Namanya juga belum tahu.
Tapi ada satu yang pasti sudah pasti dan sudah lama beredar.
Ada pepatah dari negeri Cina.
Kurang lebih kata-katanya sini teman saya nih.
Kamu ngerti gak kira-kira kata-katanya?
Ya, kenapa kamu bawa?
Kita cek, kita lihat, masukin ke Google Translate, oke keluar kata-katanya. Artinya.
Dalam bahasa Inggris yang saya cari di Google Translate sebelum acara ini.
Ya pastinya ya. Kalimatnya atau terjemahannya namanya now or never.
Kesempatan pendek ya, padahal tulisannya panjang.
Nah, ini memang kesempatan hanya muncul satu kali.
Ini pepatah memang oke punya.
Muncul dan hits saat zaman dinasti Han Barat dan terkenal sampai ke seluruh dunia.
Tapi ada beberapa atau benarnya juga sih.
Mumpung Pak Presiden pidato pindah ibu kota, senator asal Kalimantan.
Timur mendorong agar ibu kota dipindah saja ke kampungnya.
Caranya gimana? Kamu kepikir caranya gimana?
Enggak usah, kamu memang kayaknya nggak bisa pindahin.
Kita caranya gampang kalau kata Pak Kiai.
Cukup lewat doa saja.
Allahumma ya Allah, yang Maha Agung.
Sekiranya pemindahan ibu kota negara Republik Indonesia itu, ya Rabb,
Sebagai solusi yang terbaik untuk mengatasi berbagai kesulitan di ibu kota negara.
Kesatuan Republik Indonesia selama ini.
Maka mohon ya Rabb, bulatkan tekad para pemimpin kami.
Para pejabat lembaga tinggi negara, para alim ulama, para cendekiawan.
Para cerdik pandai masyarakat khususnya untuk memindahkan di Provinsi Kalimantan Timur.
Sebagai ibu kota negara Republik Indonesia.
Itu kalau kata pepatah Madura.
Sebenarnya doa titipan konstituen.
Saya mau berdiri tapi bukan mau berdoa karena supaya nggak pegel aja ya, ada variasi.
Oke, doa ini disiarkan ke seluruh Indonesia, semua rakyat Nusantara bisa menyaksikannya di layar kaca.
Dan didengar oleh para petinggi negara.
Bagi masyarakat Kalimantan, berita ini adalah angin segar untuk mereka.
Mungkin dalam hati mereka berujar, bye Jakarta.
Enggak kembali kalau zaman now-nya Jakarta bye.
Coba saya gimana? Jakarta.
Oke, padahal udah diganti sama produsernya ya.
Oke, kapan lagi bisa lihat orang ibu kota mudiknya justru ke Jakarta, ya nggak?
Orang ibu kota mudiknya ke Jakarta, gimana biasanya orang keluar kota mudiknya ke Jakarta ya gitu kan.
Oke, kapan lagi juga bisa lihat orang habis mudik terus bawa saudaranya ke Kalimantan, ya nggak?
Agak aneh memang ya, tapi ya harus jawab iya aja ya karena disuruh produser.
Oke, Kalimantan Timur telah ambil panggung duluan.
pembacaan doa dianggap tuah dan penegak
Anggap tuah dan penegasan, padahal kan memang cuma harapan.
Dan begitulah pembacaan doa Kiai Idris langsung mendapat sambutan.
Bahkan dianggap sebagai tanda-tanda oleh wali kota Balikpapan.
Kan pembaca doanya Kiai Idris dari Dapil Kaltim.
Nah, apakah itu tanda-tanda bahwa provinsinya Kalimantan Timur begitu?
Sudah yakin, Pak?
Itu namanya tanda-tanda, doa, semuanya berkumpul jadi satu ya.
Meski dianggap tanda-tanda pindahnya ibu kota ke Kalimantan Timur.
Masih sedikit tanda tanya.
Belum ada bocoran di mana memang lokasi persis yang sahih dan meyakinkan.
Akan dibawa ke mana ibu kota Indonesia?
Tapi saya mau tanya para penonton apakah mereka punya bayangan dan apa namanya aspirasi kira-kira lebih bagus dipindah ke mana.
Kamu yang merah ini anggota partai bukan kan?
Oke, kamu punya ini nggak impian atau punya saran nggak kira-kira pindah ke mana ibu kota?
Ke Bojong mungkin.
Bojong ya, oke. Wajah kamu wajah warga Cilebut soalnya ya.
Jadi Bojong memang cepet ya.
Tepuk tangan untuk teman kita dong ya.
Dari Jakarta setengah jam naik kereta dan biayanya nggak mahal.
Oke, kita tanya yang mungkin terlihat dari wajahnya punya masa depan lebih baik ya dari kamu.
Oke, kamu ada aspirasi di mana? Saran.
Mungkin Nusa Kambangan.
Nusa Kambangan. Serius? Kenapa, kenapa?
Supaya anti mainstream lah.
Supaya anti mainstreamnya.
Inilah anak milenial zaman now.
Alasannya anti mainstream.
Tapi inilah alasan kenapa Presiden Jokowi atau lokasi ibu kota itu nggak dijadiin sayembara ke rakyat jelata seperti mereka nih ya.
Kadang-kadang suka liar.
Masa ibu kota pindah ke Nusa Kambangan?
Kalau pindah ke sana sih.
Napi-napi kelas dewa bisa sombong dengan menyandang status sebagai napinya ibu kota.
Napi ibu kota meskipun ada di Nusa Kambangan.
Ya, oke, nggak begitu lucu tapi nggak apa-apa lah ya.
Kalimantan Timur kabarnya sudah dipilih oleh Pak Jokowi.
Semangat membara Gubernur Kalimantan Timur memang luar biasa.
Kita dengar semangatnya.
Oh, tidak masalah.
Kita tidak boleh pesimis menghadapi persaingan-persaingan.
Dari mana pun.
Dan kita jangan letoy.
Jangan tepuk tangan dulu.
Emang kamu ngerti ya kan?
Tadi kira-kira dengar nggak Pak Gubernur ngomong apa?
Kalau nggak dengar saya juga nggak begitu paham.
Kita dengar lagi.
Dan kita jangan letoy dalam hal.
mantap pak gubernur
terima kasih pak gubernur
terima kasih pak gubernur
terima kasih pak gubernur
terima kasih pak gubernur
terima kasih pak gubernur
Kita dengarkan lagi tadi kata-katanya.
Kata-kata Gubernur Kalimantan Timur adalah penambah energi bagi kami kaum-kaum muda yang.
Haus akan harapan penerus bangsa.
Tepuk tangan dong untuk Pak Gubernur Kalimantan Timur, Pak Isran Noor.
Walaupun saya juga agak bingung sebenarnya apa maksudnya ya.
Tapi tetap aja petikan kalimat dahsyat Gubernur Kaltim menjadi quote of the day kami hari.
Siapa dan bagaimana?
Kalimatnya kita perjelas.
Nah, oke, saya bacakan untuk Anda.
Kita jangan letoy dalam hal bersemangat.
Terpaksa paham kamu ya.
Kita jangan leto dalam hal bersemangat.
Mungkin Pak Isranur harus lebih mengejawantakan, harus bikin seminar.
Apa sebenarnya maksud dibalik kalimat itu ya?
Pak Isran memang adalah pemuas dahaga bagi kebutuhan motivasi kita semua.
Semenjak Mario Teguh.
Memang jarang muncul di layar kaca.
Petuah semangat dari Gubernur Kalimantan Timur memang bukan bualan.
Optimisme beliau ada di level Brahmana.
Rasa-rasanya Kalimantan Timur.
Tapi yang pas baca doanya kan ada, Pak.
Ya, kita aminkan.
Artinya doanya terwujud sudah, Pak lah.
doanya sudah dilaksanakan
Hanya.
Sudah dilaksanakan. Sudah dilaksanakan. Tapi itu.
ada doanya ada doanya
Itulah harapan rakyat Kalimantan Timur.
Ada doa, ada harapan.
Tadi gubernurnya juga bilang jangan leto dalam bersemangat ya.
Nampaknya kayaknya bakal jadi kenyataan.
Ada provinsi lain di Kalimantan yang mungkin tidak menjadi pilihan.
Kita harus tetap menjalin persatuan dan kesatuan mirip tagline TV plat merah yang ngetop.
Di tahun 90-an.
Lagi pula kita harus sungkan sama dua kota lain yang pernah jadi ibu kota negara.
Bukit Tinggi dan Yogyakarta.
Kamu merah betul kamu ya.
Jasa dua kota ini perlu dicatat dalam ingatan meski kisahnya ibarat kekasih yang kembali.
Dua kota ini hanya jadi persinggahan, tapi sejarah mencatat jasa jasa kota Bukit Tinggi.
Dan Yogyakarta dalam perlawanan Indonesia untuk melawan penjajah.
Wacana pindah ibu kota juga isu lama.
Ini wacana yang sudah digosipi rakyat dari zaman Orde Baru dan Orde Lama.
Kalau nggak percaya kita tanya sama wakil rakyat kita.
bapak apa yang kamu lakukan
bapak apa yang kamu lakukan
Jadi ini kan bukan gagasan baru.
Ini gagasan sudah ada dari zaman Bung Karno.
Pak Harto juga sudah menggagas waktu itu rencananya pemindahan ibu kota ke wilayah Bogor Timur.
di jonggol dan sekitarnya

ini gagasan sudah ada dari zaman bung karno

di jonggol dan sekitarnya

Betul kan dari zaman Bung Karno sampai zaman Presiden Jokowi.
Tentu saja pindah ibu kota harus selektif.
Seselektif ibu-ibu dalam memilih calon mantu.
ini pesan untuk para ibu ibu ya yang ingin segera mendapatkan mantu

ini bagus ini calon mantu
ini bagus ini calon mantu

Banyak pihak yang bertanya, duitnya dari mana? APBN memang bisa.
Hal ini digoreng oleh media jadi trending berita.
Lalu menjadi sengkarut.
ya hypenya sih kira kira sembelas dua belas roku

Udah nonton belum saya sih?
Nggak, belum nonton dan diharapkan jangan nonton ya.
Apalagi nyebarin ya, kamu bisa kena undang-undang.
Pemindahan ibu kota tak lepas dari pro kontra.
Kritik juga berdatangan untuk pemerintah.
Ini yang menurut saya penting harus kita kaji.
Karena target-target kita, terutama target pertumbuhan.
Yang ditetapkan oleh pemerintah sendiri bersama dengan DPR.
Kan 5 tahun ini hampir tidak ada yang.
Sesuai dengan target atau tercapai sesuai dengan target.
Selalu di bawah target.
Bang Fadli memang betul.
Penonton, tapi lumayan lah ya.
Daripada nggak ada sama sekali namanya pertumbuhan ya.
Coba kita bandingkan dengan kinerja anggota parlemen.
Berdasarkan dari info dari ICW.
Sampai April 2000.
Yang berhasil disahkan dari total target prolegnas.
Nah sekarang mau tahu nggak biayanya?
Kurang lebih ada 343,4 miliar rupiah saja per tahunnya.
Coba kita bandingkan dengan biaya bangun ibu kota baru.
Untuk membangun pusat pemerintahan baru.
Selama 5 tahun ke depan.
Artinya sampai kota itu berfungsi.
Kira-kira mencapai 500 triliun.
Di mana APBN perannya seperti yang saya sampaikan.
Itu adalah sekitar 93 triliun.
Dan itu pun kita tidak akan mengambil.
Sumber penerimaan APBN murni.
Yang berasal dari pajak dan PNBP yang biasa.
Tapi sumber pembiayaan APBN-nya ini.
Nanti akan didorong dari yang namanya.
kerjasama dengan pemerintah
pemerintahan yang diperlukan
adalah pemerintahan yang diperlukan
oleh pemerintahan yang diperlukan
oleh pemerintahan yang diperlukan

Pusat pemerintahan baru.
Maupun aset yang ada di sekitar Jabodetabek.
Kira-kira kalau lokasi ibu kota baru ketahuan.
Pasti maklar tanah jadi perebutan ya nggak sih?
Nah, apalagi spekulan.
Jangankan tanah, akar bajakah.
Yang masih dalam penelitian saja.
Langsung dicari buat barang dagangan.
Bagi para spekulan.
Apa pun bisa jadi cuan.
Lalu bagaimana caranya supaya tanah calon ibu kota
Tidak dijadikan objek dagang demi keuntungan.
Pak Menteri punya jawabannya.
Area yang akan menjadi pusat pemerintahan baru.
Adalah area yang sudah dikuasai oleh pemerintah.
Apakah itu pusat, daerah.
Atau paling jauh BUMN.
Jadi tidak ada nantinya proses.
Apakah akuisisi lahan.
Ganti rugi atau segala macam.
Jadi kalau mereka mau berspekulasi.
Tapi tidak tahu lokasinya.
Ya itu resiko mereka sendiri.
Kan kita hanya fokus pada lokasi.
Yang sudah dikuasai pemerintah.
Jadi tidak akan ada jual beli tanah.
Oke, kita tinggalkan serba-serbi ibu kota.
Lalu pertanyaan paling prinsipil.
Apa sebenarnya urgensi pemindahan ibu kota ini?
Dan bagaimana pemerintah Indonesia?
Mempersiapkan hal ini.
Kita akan berdiskusi dengan Kepala Bappenas.
Bambang Brojonegoro usai jeda.
Tetap di Kupas Tuntas.
Kota negara kita. Seperti disampaikan Bapak Presiden di awal.
Bahwa pemindahannya adalah ke Kalimantan.
Ya memang kalau dari sisi keluasan.
Di sini mungkin ya paling siap.
Mau minta 300 ribu hektare siap.
Ya udah pindahin ibu kota itu ke pulau reklamasi.
Itu saya udah hitung luas pulau reklamasi itu.
Dengan luas Washington DC itu persis sama.
Dugaan saya ini terlalu dianggap gampang.
Pemerintah tidak paham betapa besar dari pekerjaan.
Ya, Anda masih bersama saya Budi Adiputro di Kupas Tuntas.
Di balik impian pindah ibu kota.
Apa yang menjadi pemikiran pemerintah sebenarnya?
Sehingga memutuskan untuk pindah ibu kota.
Seberapa siap kita secara kajian material atau mungkin spiritual dengan rencana ini?
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama orang yang sangat penting.
Beliau karena beliau orang sangat penting.
Ada Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional dan.
Kepala Bappenas, Profesor Bambang Brojonegoro.
Pak Bambang, terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Bambang.
Oke, Pak Bambang, kita akan bicara.
Mengenai ibu kota, semua orang lagi menyoroti.
Ini kemarin presiden sudah berpidato.
Tapi hari ini ada berita yang paling baru.
Pak, saya mau konfirmasi ke Pak Bambang.
Kita saksikan cuplikannya.
Badan Pertanahan Nasional. Sofyan Jalil.
Sebut lokasi ibu kota baru di
Kalimantan Timur. Nah.
Seberapa betul Pak berita ini Pak?
Karena yang menyampaikan di DPR.
Waktu itu Bapak Presiden tentunya.
Kita masih harus menunggu pengumuman.
Dari Bapak Presiden di mana.
Persisnya di Kalimantan.
Jadi kita masih melihat.
Ada tiga kandidat, baik.
Di Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah.
Maupun Kalimantan Timur sendiri.
Jadi Pak Sofian salah ucap.
Atau keperucut gitu bahasa Jawa.
Intinya keputusan itu.
Harus keluar dari.
Pernyataan Bapak Presiden sendiri.
Karena ini adalah hal penting bicara.
Mengenai ibu kota yang durasinya.
Tentu untuk 100 tahun ke depan.
Atau bahkan lebih. Tapi masih jadi pertimbangan.
Atau sudah diputuskan, Pak? Ini kan pasti.
Di panggung depan Pak Bambang harus nunggu.
Presiden, Pak. Tapi di panggung belakang saya nggak.
Mau tanya di mananya, tapi sudah.
Diputuskan sebenarnya? Artinya tugas.
Kami menyiapkan kajian mengenai.
Lokasi dan penyiapannya.
Dan kemudian kami sudah.
Sampaikan kepada Bapak Presiden.
Kekurangan masing-masing kandidat lokasi.
Sudah ada rekomendasinya.
Kebetulan Bapak Presiden masih.
Meminta pendalaman untuk.
Dua bagian dari kajian, yaitu.
Mengenai struktur tanah.
Di lokasi yang akan ditentukan.
Ekonomi yang akan muncul kalau.
Ibu kota itu berlokasi.
Di Pulau Kalimantan. Jadi masih didiskusikan.
Masih dalam kajian bersama itu Pak ya.
Artinya ada beberapa detail.
Yang Presiden masih minta ke kami untuk siapkan.
Dan kami akan segera sampaikan kepada beliau.
Oke, boleh tepuk tangan sekali lagi untuk Pak Bambang dong.
Jadi intinya itu belum.
Jadi tunggu perintah atau tunggu.
Pengumuman dari presiden langsung gitu Pak ya.
Tapi yang menjadi pertanyaan publik ini Pak Bambang.
Kalau kita bicara ibu kota dari pengantar.
Saya tadi itu kan wacananya sudah ada.
Dari zaman Bung Karno sampai zaman.
Pak SBY. Dari setiap zaman selalu ada.
Wacana pindah ibu kota gitu, Pak.
Banyak pertanyaan publik ini kan.
Apa namanya, belum eksekusi.
Kali ini seberapa serius, Pak?
Pindah ibu kota atau hanya akan berakhir?
Seperti wacana juga seperti era era sebelumnya.
Kebetulan kalau kita.
Lebih mengenal Bapak Presiden kita.
Beliau adalah seorang.
Adalah kepada action.
Dari janji atau wacana yang sudah.
Boleh saya katakan ini.
Serius, sangat serius.
Karena kita bahkan sudah menyiapkan.
Dari penyiapan konstruksi.
Persisnya pemerintahan itu.
Mulai pindah ke ibu kota baru.
Oke, jadi betul-betul siap.
Betul-betul bukan wacana seperti era era sebelumnya.
Tapi yang saya mau tanya ke Pak Bambang.
Untuk evaluasi gitu, Pak ya. Apa yang membuat
Wacana dari zaman Bung Karno, bahkan Bung Karno sudah sebut.
Itu Palangkaraya sudah harap-harap cemas.
Di sana, tapi ternyata batal.
Sampai terakhir zaman SBY, apa yang membuat di periode lalu?
Gagal dan kali ini di pemerintah Pak Jokowi.
Ya, tentunya pasti banyak alasan ya.
Tapi yang pasti yang kita menarik untuk dikaji justru.
Kenapa setiap presiden itu pernah punya wacana untuk
Memindahkan ibu kota. Nah, itu berarti ada kemungkinan.
Semua presiden yang pernah, artinya semua yang pernah menjabat presiden.
Melihat bahwa sejarah Jakarta itu adalah.
Ibu kota dari pemerintahan kolonial Hindia Belanda.
Yang kebetulan dibuat waktu VOC membutuhkan pelabuhan.
Ya, yang kemudian berkembang menjadi kota.
Menjadi pusat pemerintahan kolonial Hindia Belanda.
Sehingga akhirnya ketika Indonesia merdeka tentunya.
Fokus prioritas adalah pada membangun Indonesia dulu.
Sehingga pemikiran bahwa ini kan ibu kotanya dari pemerintahan kolonial.
Itu dikesampingkan ya, sehingga tetap fokus pada hal-hal lain.
Nah, tetapi dari dalam hati presiden ternyata muncul keinginan.
Kenapa sih gak bangsa Indonesia saja yang menentukan seperti apa?
Di mana ibu kota dan seperti apa bentuk ibu kotanya.
Itu dari presiden ke presiden punya mimpi yang sama gitu Pak ya?
Apalagi kalau kita lihat kan Istana Negara maupun Istana Merdeka.
Itu bangunannya kan desain dari Belanda.
Istana Bogor demikian juga.
Jadi pasti akan muncul ya, bahkan di setiap presiden seperti yang Anda katakan.
Tapi kalau sekarang misalnya dari zaman ke zaman punya mimpi yang sama.
Untuk menegakkan sesuatu yang sangat Indonesia gitu Pak.
Kalau di zaman now nih, seperti anak-anak milenial bilangnya.
Apa urgensinya, Pak? Kenapa harus saat ini?
urgensinya apa apakah jakarta bisa jadi jalan ke jalan
Jakarta yang sudah betul-betul bermasalah atau memang.
Ingin mewujudkan mimpi yang lain sebenarnya, Pak Bambang.
Satu hal adalah mimpi tadi yang sebenarnya sudah dibangun oleh presiden-presiden sebelumnya.
Yang ingin sekali-sekali bisa direalisasikan.
Nah, kemudian yang kedua adalah Jakarta itu sudah mempunyai beban yang luar biasa.
Jadi kita tidak bisa menyalahkan Jakartanya.
Karena kebetulan pola pembangunan ekonomi di Indonesia itu sangat terpusat di Jakarta.
Sehingga kalau Anda menanyakan ke saya.
Pusat pemerintahan ya Jakarta.
Pusat keuangan ya Jakarta.
Pusat bisnis Jakarta.
Pusat perdagangan Jakarta.
Pusat jasa Jakarta.
Dan saya yakin rekan-rekan yang mahasiswa maupun Anda sendiri.
Ketika bicara mengenai cita-cita berkarir di Indonesia.
Semua akan berpikir saya harus di Jakarta untuk bisa merealisasikan cita cita saya.
Apakah mau jadi birokrat, apakah mau jadi karyawan apa?
Pimpinan di perusahaan swasta.
Mau jadi pimpinan di BUMN.
Apalagi mau jadi pengusaha.
Semua harus ke Jakarta.
Sehingga Jakarta itu menjadi pusat segalanya dan bebannya menjadi luar biasa berat.
Karena beban yang luar biasa berat.
Maka penduduk Jakarta ya terpaksa menghadapi kemacetan.
Terpaksa menghadapi banjir.
Terpaksa menghadapi kenyataan bahwa kualitas lingkungan.
Bukannya makin baik tapi makin buruk.
Jadi kita tentunya juga harus menyelamatkan Jakartanya juga.
Dari semua pusat yang tadi saya katakan.
Yang bisa dikontrol pemerintah untuk dipindahkan atau dikeluarkan dari Jakarta.
Kan cuma pusat pemerintahan.
Kita nggak bisa perintah kalangan pedagang, kalangan bisnismen.
Eh, kamu pindahlah ke Surabaya, ke Medan, ke Bandung segala macam.
Mereka menjalankan bisnis.
Bisnis itu sudah ada kegiatan yang sifatnya natural gitu.
Jadi karena itu kita ketika ingin mengurangi beban Jakarta dan beban Pulau Jawa.
Pulau Jawa itu.

Ya, dari 260 juta kita, penduduk kita.
Kemudian secara ekonomi.
Jadi cobalah sekarang kita kurangi kesenjangan.
Sekaligus kita kurangi beban Jawa dan beban Jakarta.
Apakah hanya beban saja ataukah ini punya dampak?
Dan menjadi stimulus stimulus untuk kebaikan kebaikan lain.
Kami akan segera kembali.
Kita masih bicara pemindahan ibu kota dan saya masih bersama Pak.
Pak, tadi kan secara historis.
Ingin mengurangi bebannya Jakarta, tapi ada dampak.
Keuntungan yang kita dapat kalau kita pindah ibu kota?
Ya, yang pasti Jakarta bisa berkonsentrasi untuk menjadi pusat bisnis dan keuangan.
Perdagangan dan jasa tidak hanya skala nasional.
Tapi kita dorong fokus menjadi pusat yang berskala regional maupun internasional.
Karena sekarang ini terus terang kalau kita bicara bisnis dan keuangan itu.
Semua dikendalikan dari Singapura.
Nah, kita ingin Jakarta itu bisa fokus di sana.
Dan pusat pemerintahan itu sendiri nanti akan memberikan dampak ekonomi.
Baik melalui munculnya investasi dan tambahan pertumbuhan ekonomi.
Baik untuk wilayah Kalimantan sendiri maupun Indonesia secara keseluruhan.
Jadi punya dampak ekonomi, tapi dengan biaya kabarnya ini biayanya besar sekali, Pak.

Bisa menghasilkan angka angka yang segitu bisa menghasilkan banyak manfaat sebenarnya.
Ya, jadi ketika bicara biaya atau tepatnya pembiayaan.
Itu kita tidak akan bergantung kepada APBN.
APBN itu kan yang murni itu penerimaannya dari pajak dan PNBP.
PNBP terutama sumber daya alam.
Nah, untuk ibu kota ini dari perkiraan hampir 500 triliun.
Pembiayaan untuk membangun atau menjadikan kota itu lengkap.
Triliun kita harapkan datang dari APBN.

Tapi APBN yang saya maksud di sini bukan mengambil jatah prioritas lain.
Yang sudah ditetapkan oleh rencana kita 5 tahun ke depan.
Ya, terutama di bidang sumber daya manusia.
Memanfaatkan demografi bonus.
Tetapi lebih kepada kita akan melakukan yang namanya kerjasama pengelolaan aset.
Baik yang ada di Jakarta maupun yang di ibu kota baru.
Dengan siapa, Pak?
Dengan pihak swasta.
Swasta atau BUMN, siapa pun yang berminat ya.
Hasil dari kerjasama tersebut masuk ke APBN sebagai PNBP dari pengelolaan aset.
Nah, uang yang masuk dari pengelolaan aset itulah yang dipakai untuk membangun.
Atau menjadi yang 93 triliun bagian APBN untuk membangun ibu kota baru.
Sisanya itu berasal dari namanya skema public private partnership.
Atau bahasa Indonesianya kerjasama pemerintah badan usaha.
Kemudian porsi lain lagi adalah investasi langsung.
Ini kan sebenarnya sebagian adalah kegiatan properti.
Berarti ada investasi langsung baik dari swasta maupun BUMN.
Pertanyaannya Pak Bambang, ini kan kalau bisa mengajak swasta gitu Pak atau orang di luar pemerintah.
Tentu saja harus ada insentif gitu, Pak.
Ini kan ibu kota baru, banyak pembiayaannya, mungkin insentif apa yang paling bisa didapat oleh swasta?
Kalau mau kerja sama sama pemerintah membangun ibu kota.
Kan ekonomi katanya sekarang lagi resesi Pak, ekonomi global lagi bermasalah.
Ekonomi kita juga tengah.
Justru ketika ekonomi global sedang lesu, kita upayakan kegiatan ini bisa memberikan dorongan.
Pada kegiatan ekonomi domestik melalui investasi.
Nah, peran swasta di sini kan intinya adalah investasi.
Ketika Anda invest, maka Anda mendapatkan return.
Jadi ketika dia misalkan swasta membangun perumahan, ya dia dapat return dari menjual rumah atau menyewakan rumah.
Jadi tidak hanya membangun pusat-pusat pemerintahan saja gitu Pak.

Pemerintahan itu sebagian besar akan dibangun dari yang 93 T yang untuk pemerintahan.
Termasuk nanti TNI meminta ada markas atau apa namanya basis militer di sana.
Itu dibangun dengan APBN yang uangnya tadi dari kerjasama pengelolaan aset.
Jadi akan tetap menjadi gula-gula bagi para investor, bagi swasta, private sector untuk bisa bergabung bersama-sama.
Membangun ibu kota ini Pak ya. Jadi insentifnya ada dan dipakai.
Insentifnya adalah return dari investasi mereka sendiri.
Baik ketika membangun infrastruktur, misalkan mereka membangun jaringan penyediaan air minum misalkan.
Ya nanti kan orang yang membutuhkan air minum kan harus membayar pemakaian air bersih.
Sama seperti di Jakarta maupun tempat lainnya.
Nah, itu pembayaran itulah yang menjadi return atau revenue dari si pengusaha.
Pak Bambang, tapi kalau kita bicara misalnya dengan biaya yang sebesar itu tentu saja kritik banyak bermunculan gitu Pak.
Kenapa biaya segitu besar sekali?
Bisa dimanfaatkan untuk hal-hal yang lebih penting gitu.
Seperti kritik dari mantan Menteri Lingkungan Hidup Emil Salim berikut ini.
Kita lihat dulu Twitternya Pak, supaya saya nggak kurang-kurangin dan lebih-lebihin.
Bila urusan bisnis keuangan tetap di Jakarta dan dipisahkan dari urusan pemerintah yang pindah ke Kalimantan.
Bukankah biaya bangun bisnis di Indonesia semakin mahal ketika perlu wirawiri mengurus izin Depdagri, Dephub, Depkumham di Kalimantan?
Ada lagi tweetnya?
Satu lagi mengenai biaya.
Apakah bisa ditampilkan?
Oke, kita masih tunggu.
Oke, kurang lebih seperti ini Pak Bambang.
Dan Pak Emil dalam tweet yang lain dia mengatakan bahwa Anda sudah lihat pasti kan.
Uang segitu banyak kan bisa dibangun untuk bangun.
akan lebih baik saya jelaskan sekarang
Tadi kan sudah saya jelaskan bahwa APBN yang dipakai tidak mengganggu prioritas lain.
Jadi kalau Pak Emil mengatakan kenapa nggak pemerintah mengurusi sumber daya manusia, bonus demografi.
Sudah dianggarkan melalui APBN murni.
Nah, ini adalah tambahan penerimaan dari APBN melalui kerjasama pengelolaan aset.
Kalau nggak ada kegiatan pemindahan ibu kota baru ini, ya tidak akan ada namanya penerimaan dari pengelolaan aset.
Jadi intinya supaya semuanya paham, dari kerjasama aset masuk penerimaan tambahan.
Di mana penerimaan tambahan itulah yang dipakai untuk membangun ibu kota baru.
Yang soal prioritas lain, kebetulan kami juga yang membuat di Bappenas.
Untuk 5 tahun ke depan.
Terkait prioritas presiden sumber daya manusia dan bonus demografi.
Sudah dianggarkan dengan jumlah yang jauh lebih besar dari sebelumnya.
Jadi tidak perlu ada khawatiran.
Dan tadi yang tweet kedua yang atau yang muncul di sini.
Intinya ya ke depan kan semuanya sudah bukan zamannya face to face meeting.
Semuanya sudah online.
Dan untuk investasi misalkan sudah ada online single submission.
Di mana semua kebutuhan perizinan tidak perlu datang ke masing-masing kantor.
Tetapi cukup disampaikan online.
Kalau online, di mana pun lokasi ibu kota nggak masalah.
Meskipun bisnisnya di Jakarta.
Jadi wacana pusat ibu kota atau pusat pemerintah itu harus dekat dengan pusat perdagangan itu di zaman now itu kurang begitu relevan gitu, Pak Bambang.
Ya, justru kita juga ingin menyentuh masalah governance, tata kelola.
Karena terus terang kadang-kadang banyak yang pihak yang concern mengenai begitu dekatnya bisnis dengan pemerintahan.
Nah, kita ingin ada.
Pemisahan ini tentunya tetap menjaga governance.
Pak Bambang, sekarang waktunya saya akan hadirkan pertanyaan-pertanyaan dari beberapa tokoh publik yang mungkin Pak Bambang perlu jawab.
Kita dengarkan ini beberapa pertanyaannya.
Salah satunya misalnya dari aktivis sosial Wimar Witular berikut ini.
Apakah sudah siap?
Mengingat juga bahwa Kalimantan punya sejarah konflik baik dalam masyarakat.
Maupun dengan pendatang, dan juga ada masyarakat adat di sana yang harus dilindungi hak hidupnya.
Jadi saya ingin tahu saja bagaimana pendekatan pada masalah-masalah yang mungkin lebih peka itu.
Dari Pak Wimar, tepuk tangan untuk Pak Wimar dong.
Bisa dijawab, Pak Bambang.
Salah satu aspek kajian yang kami lakukan.
Mengenai lokasi adalah yang namanya penerimaan dari masyarakat lokal.
Apakah masyarakat lokal bisa menerima nanti migrasi dari tempat lain, dari Jakarta atau dari pulau lain?
Yang akan berbondong-bondong masuk ke wilayah ibu kota baru.
Nah, tentunya ketika tadi Anda kan nanya mengenai lokasi.
Kita akan pilih lokasi yang tingkat penerimaan masyarakatnya yang terbaik.
Terbaik artinya masyarakat di sana sudah terbiasa berhadapan dengan pendatang.
Dan memang kita upayakan yang tidak punya sejarah mengenai konflik yang tadi disebutkan oleh Pak Wimar.
Demikian juga kita upayakan yang paling minimal mengenai masyarakat adatnya.
Artinya masyarakat adatnya tidak akan berpotensi menimbulkan permasalahan dengan lokasi ibu kota baru tersebut.
Secara ekologis juga banyak teman-teman aktivis lingkungan, Pak, banyak yang mengkritik.
Katanya ini kan Kalimantan kan paru-paru dunia gitu, Pak.
Kalau ada calon ibu kota masuk berarti akan ada penggundulan atau deforestasi segala macam.
Dan mungkin akan menjadi kota di tengah-tengah hutan.
Ini gimana Pak menjawab isu lingkungan seperti ini?
Pertama, ketika kita membangun ibu kota baru ini, sudah menjadi arahan presiden dan komitmen kita bahwa.
Hutan lindung di Indonesia tidak boleh berkurang.
Satu hektar pun, satu-satu jengkal pun.
Jadi sesuai dengan sebelumnya.
Hutan lindung harus dijaga.
Dan kemudian kotanya sendiri nanti didesain sesuai dengan kondisi Kalimantan sebagai paru-paru dunia.
Sehingga konsep kotanya itu adalah forest city.
Kota yang nuansanya hutan.
Termasuk kalau misalnya ada hutan lindung yang menjadi wilayah.
Justru hutan lindung itu akan direvitalisasi.
Yang jadi problem gini Pak Bambang, kalau di kita ini kan masalah kalau gempa dan segala macam mungkin pasti aman, itu sudah dipantau betul.
Kebakaran hutan kan masalah kita di depan mata, Pak.
Ingat kasus California misalnya, California bisa lumpuh ketika kebakaran hutan di mana mana terjadi.
Itu nggak diantisipasi?
Sudah, jadi kita dalam kajian melihat kandungan tanah.
Ya, makanya Presiden minta kandungan tanah itu benar-benar diteliti, didalami benar.
Nah, di Kalimantan ada.
Dua jenis tanah yang berpotensi artinya memperbesar kebakaran hutan.
Karena kebakaran hutan sebenarnya bukan datang dari bawah tanah.
Kebakaran hutan datang dari atas, apakah karena extreme weather maupun karena ada orang yang membakar.
Nah, karenanya dua jenis tanah ini gambut, baik yang sekunder maupun yang primer, maupun tanah yang mengandung batu bara.
Sehingga nanti lokasi tepatnya yang akan diumumkan presiden adalah lokasi yang bebas dari.
Kandungan gambut maupun kandungan batubara.
That's why sampai sekarang belum diumumkan karena masih dalam kajian dan pembahasan itu tadi ya, Pak Bambang.
Ketika memilih lokasi ini tidak salah.
Ya, karena pasti semua orang akan was-was ketika kita menentukan lokasi.
Pak Bambang, 30 detik terakhir, saya sudah dimarahi oleh produser, tapi saya mau tanya 30 detik terakhir.
Yakinkan kami publik Indonesia bahwa keputusan untuk pindah ibu kota itu bukan pemborosan.
Bukan menjadi bencana ekologi, tapi lebih banyak manfaatnya dibanding mudaratnya.
Pemindahan kepada ibu kota baru di Kalimantan ini akan memberikan manfaat yang luar biasa bagi perekonomian Indonesia.
Dan tidak akan merusak lingkungan dan juga akan menjadi contoh suatu kota yang ideal di Indonesia.
Di mana kota-kota yang ada sekarang ini lebih banyak merupakan kota kecil yang berkembang secara alamiah dan kurang ditata.
Nah, kita ingin ibu kota baru ini akan menjadi contoh kota yang ideal di Indonesia.
Dan menjadi harapannya nanti the most livable city.
Oke, tepuk tangan untuk Pak Bambang dong.
Kalau ibu kota baru kendalanya adalah biaya, Pak.
Kalau wawancara kita kendalanya durasi.
Pak Bambang, terima kasih.
Mudah mudahan kita akan dengar kabar baik apakah betul Kalimantan Timur atau ada gocekan gocekan lain dari presiden.
Kita akan tunggu nanti kabar baiknya.
Pak Bambang, terima kasih atas perbincangannya.
oke terima kasih
Belum habis kita mengupas soal ibu kota baru.
Kali ini kita akan hadirkan diskusinya bersama tiga orang narasumber yang mungkin bisa menjawab kegelisahan Anda soal ibu kota baru.
Kupas Tuntas akan segera kembali.
Anda masih di Kupas Tuntas episode Balik Impian, dibalik maksudnya, dibalik impian pindah ibu kota.
Setelah kita mendengarkan penjelasan dari Kepala Bappenas tadi, tentu saja masih banyak yang menjadi pertanyaan dan menarik untuk didiskusikan.
Kita akan lanjut.
Diskusi malam hari ini bersama tiga orang senior saya.
Yang pertama adalah mantan Menteri Keuangan Fuad Bawazir.
Pak Fuad, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada anggota DPR dari fraksi PD Perjuangan, ada Bang Eriko Sotarduga.
Kemudian ada ahli tata kota Mas Nirwono Yoga.
Mas Nirwono, terima kasih.
Dan bapak-bapak, kita juga masih ditemani oleh rekan-rekan kita dari UPN Veteran dan Universitas Indonesia.
Ini yang membuat kita semangat.
Apakah semangat pindah ibu kota?
Atau semangat tetap stay di Jakarta?
Tadi saya udah lihat Budi kok semangat betul.
Sampai tadi menanyakan Pak Menteri.
Rupanya karena ada adik-adik di sini.
Makanya juga kenapa saya taruh Bang Eriko bukan di situ.
Supaya Bang Eriko jangan terlalu semangat seperti saya ya.
Tapi saya mau tanya ke Bang Fuad dulu.
Tadi kita sudah dengarkan ya Bang Fuad mengenai apa namanya penjelasan dari Pak Menteri.
Dari perspektif Anda, seberapa masuk akal sebenarnya ide pindah ibu kota ini?
Masuk akal atau justru jauh dari masuk akal menurut Anda?
Ya, pekerjaan memindahkan ibu kota negara di mana saja.
Itu pekerjaan yang super raksasa.
Sehingga bukan ide yang jelek atau ide yang bagus.
Tapi memang sesuatu yang akan memakan waktu perangkatnya.
Sehingga mungkin nanti ahli tata kota bisa melihat.
Ini yang udah pindah, yang sedang dalam proses pindah.
Rata-rata itu makan waktu belasan sampai puluhan.
Puluhan tahun.
Kasarnya itu begini.
Mau jadi nggak jadi.
Katakanlah kalau jadi pun sampai periode Pak Jokowi nanti selesai.
Saya aku yakin juga belum bisa pindah juga gitu loh.
Belum bisa pindah?
Belum bisa pindah juga.
Katanya 2023 akan boyongan ke Kalimantan itu.
Saya masih nggak yakin.
Yang teknis yang kecil.
Nanti yang penting malah saya taruh belakang.
APBN-nya aja belum ada.
Di APBN tahun 2020 seingat saya belum kelihatan.
Belum nanti kalau sampai mindahin karyawan yang mungkin sampai setengah juta orang ke sana gitu.
Wah, karyawan itu kan nggak gampang kaitan dengan keluarga, anak, sekolah, rumahnya di sana bagaimana dan sebagainya.
Dan sebagainya kan.
Itu tentu ini.
Kemudian lokasi persisnya aja sampai hari ini itu tadi masih akan diumumkan.
Kalau lokasi persisnya sudah ketemu, akan didesain kotanya baru kan.
Berarti belum didesain, belum ada lokasinya yang persis gitu kan.
Desain itu ibu kota bisa 5 tahun.
Desainnya tok ya Pak Fuad?
Ini negeri-negeri lain yang udah pindah itu makan waktu sampai 20-an tahun loh.
Mulai gorong-gorong, mulai apa sampai kantornya persis.
Di Menanti belum gambar arsitektur tiap-tiap perkantorannya sendiri.
Kalau nanti pakai model rislah misalnya gitu ya.
Artinya ini gedung ini dibangunkan di sana.
Itu kan juga proses rislah itu kan karena ya terus terang aja rentan ya.
Rentan KKN, rentan korupsi gitu kan.
Mesti KPK aja ikutin itu proses itu bisa juga lama menentukan siapa yang ditunjuk mendapatkan itu dan sebagainya.
Masalahnya hanya lama kan, tapi bukan tidak masuk akal.
Ini sangat masuk akal dan sangat perlu menurut anda.
Yang terpenting saya katakan tadi akan saya sampaikan paling belakang.
Ini untuk memberikan gambaran betapa itu lamanya teknisnya, tetek bengeknya banyak.
Adalah persetujuan politiknya.
Artinya proses hukumnya.
Sekarang kan ini ada undang-undang.
Ibu kota negara adalah Jakarta.
Itu kan mesti diganti, dicabut.
Ganti ada undang-undang ibu kota negaranya nanti kota apa.
Misalnya kan kota ini.
Itu belum ada perangkat persetujuan DPR-nya, undang-undangnya itu.
Dan jangan-jangan itu nanti perlu ke MPR loh.
Siapa tahu itu.
Bagaimana DPD juga ingin dilibatkan pasti kan.
Nanti kalau kami jangan-jangan nanti ujungnya sampai minta referendum.
Sekarang aja ada suara-suara mulai referendum aja dah soal ibu kota gitu kan.
Masuk akal, Pak Fuad.
Ide untuk memindahkan ibu kota dengan kondisi postur ekonomi, kondisi ekonomi saat ini.
Itu Anda menambah list yang sudah panjang tadi saya katakan itu kan.
Ya, umumnya orang sih berpendapat dari sudut timing sekarang kurang pas.
Karena memang lagi berat.
Beratnya keadaan keuangan negara gitu ya.
Walaupun itu mau pakai ini, tapi kan tetap nggak bisa tidak, uang negara ya banyak juga.
Itu tadi mindahin karyawan misalnya sekian ratus ribu atau setengah juta.
Bagaimana perumahan segala macam, tetap melibatkan uang negara juga ada juga.
Pelepasan aset kan mungkin untuk ganti asetnya lagi yang ada di sana.
Artinya memang akan waktu lama.
Tapi sebagai satu gagasan yang untuk dilontarkan dan dimulai kalau nanti disetujui, ya.
Setelah perangkat hukumnya selesai.
Sebab kalau perangkat hukumnya itu tidak selesai.
Ada presiden baru datang.
Udahlah yang itu lupain aja tuh, kita masih di Jakarta juga belum pindah.
Gua lagi pusing ngurusi ekonomi, ngurusi pindah Jakarta.
Itu kan dianggap selera pribadi.
Dan itu mungkin saja terjadi di masa depan ya.
Mungkin sekali.
Kecuali perangkat hukumnya itu semuanya sudah selesai.
Baru bicara yang tetek bengek tadi.
Itu tadi pandangan Pak Fuad.
tepuk tangan untuk pak fuad
Saya mau ke sebelum nanti dijawab tuntas oleh Bang Eriko.
Kalau kita tadi alasan Pak Menteri yang paling pertama dia sebutkan, Jakarta udah kelebihan beban.
Macet, banjir, banyak yang jomblo segala macam gitu ya.
Apakah dengan pindah ibu kota Jakarta akan lebih baik misalnya?
Itu logika yang masuk akal nggak seperti itu, Pak?
Sebenarnya kalau kita lihat dari bebannya memang sudah mulai kelebihan beban ya.
Artinya di sini kan ada dua persoalan yang berbeda.
Satu, secara teknis kota Jakarta ini memang perlu dibenahi, gitu kan.
Yang kedua adalah membangun ibu kota.
ibu kota baru
Nah, ini dua hal yang menurut saya juga harus dipisah sebenarnya.
Yang pertama, dalam konteks pembenahan ibu kota Jakarta.
Sebenarnya sampai dengan 2030 ya, 10 tahun ke depan ini sudah ada program pembenahan infrastruktur sebesar 571 triliun.
Yang fokusnya kepada lima, yaitu transportasi untuk mengurai kemacetan.
Dua, tentang pengendalian banjir.
Tiga, pengelolaan air bersih.
Empat air limbah.
Dan 5 adalah untuk perumahan.
Artinya dengan dana sebesar itu kita punya mimpi sebenarnya.
Di 2030 Jakarta sudah selesai dengan masalah itu.
Kalau itu dilakukan dengan baik dalam konsep tata kotanya.
Nah, ini menjadi pertanyaan kalau kita seandainya tadi Jakarta masih bisa dibenahi.
Berarti kan 10 tahun ke depan tidak pindah ke luar daerah pun masih bisa dikatakan Jakarta ini masih.
dan rencana itu sudah ada mas ya
Anggarannya sudah disiapkan.
Jadi disetujui oleh Bappenas dengan bahkan dari sekarang ya.
Artinya per April kemarin sudah disetujui untuk dimulai 2020 sampai dengan 2030.
Jadi kalau itu yang jadi patokan sebenarnya ada harapan.
Kalau tadi Mas Budi tanya, secara teknis ada harapan perbaikan kota.
Bahkan kalau kita bicara infrastruktur kota, suka tidak suka, Jakarta kota yang paling lengkap infrastruktur kotanya di Indonesia.
Kalau kita bicara soal itu ya.
Mau bicara apa?
Transportasi, perumahan, tempat kerja, otomatis Jakarta tetap yang teratas.
Ke Kalimantan nanti ketika ditinggalkan oleh Bang Eriko dan kawan-kawan misalnya anggota DPR, nanti DPR di sana Bang kantor.
Dengan senang hati.
Dengan senang hati.
Apakah akan seperti itu, Mas Irwan?
Kita akan jawab itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Nah, itu pertanyaan yang belum dijawab Mas Nirwono.
Tadi sebenarnya anggaran sudah disiapkan, rencana perbaikan Jakarta besar-besaran sudah disiapkan.
Tapi dengan diamputasi katanya masalahnya itu akan menjadi lebih baik Jakarta dalam waktu dekat.
Ya sebenarnya kalau kita lihat pertumbuhan penduduk Jakarta ya, itu sebenarnya ada tren semakin bertambah sebenarnya.
Kalau kita bicara Jabodetabek, justru semakin bertambah juga.
Jadi animo orang untuk datang ke Jakarta, ada nggak ada sebagai ibu kota, itu tetap akan tinggi.
jadi artinya persoalan persoalan tersebut akan tinggi
artinya persoalan persoalan tadi tetap akan timbul kalau tidak ada upaya perbaikan
Urbanisasi ada, banjir tetap ada, macet tetap ada, polusi tetap ada gitu.
Betul, kalau tidak ada upaya perbaikan ya.
Tapi itu yang pertama.
Nah yang kedua, dalam konteks ini, kalaupun nanti dia dipindah, kemudian Jakarta sebagai kota bisnis tadi umpamanya,
Jakarta tetap akan menjadi sebuah magnet pembangunan kota di Indonesia.
Karena semua infrastruktur kan ada di Jakarta.
Ini yang akhirnya membuat pertumbuhan kota di Indonesia tadi semuanya fokus ke Jakarta.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Kalau kita memindahkan ibu kota baru, itu kan hanya ibu kota pemerintahan sebenarnya.
Dan ini juga sebenarnya sangat umum ya, di negara-negara lain juga yang dipindahkan adalah ibu kota pemerintahan.
Meskipun jaraknya juga tidak terlalu jauh dengan ibu kota induk gitu kan.
Tidak terlalu jauh.
Tidak terlalu jauh.
Rata-rata hanya sekitar 20 bahkan hanya 60 km.
Yang terjauh itu hanya Brasilia yang mencapai 1000 km dari ibu kota lama gitu ya.
Tetapi ibu kota pemerintahan itu punya kelemahan, yaitu satu, dia hanya hidup di hari kerja.
Jadi Senin sampai dengan Jumat dia hidup.
Tetapi begitu akhir pekan bubar semua nih Mas Eko.
Semua pada pulang ke rumahnya masing-masing atau ke daerahnya masing-masing.
Itu yang harus diantisipasi.
Karena dia bukan kota bisnis.
Jadi tidak mungkin mendatangkan investor ataupun investasi di kota tersebut.
Jadi ini semua jamak ya.
Mau Putrajaya, mau di Canberra, mau Washington DC itu tipikal.
Nah, kemudian yang kedua yang harus dicermati juga adalah membangun sebuah ibu kota rata-rata itu di atas 20 tahun.
Tidak ada yang kota 5 tahun langsung jadi.
Semua 20 tahun.
Nah, persoalan kita ini bukan persoalan bisa membangunnya.
Tapi lebih kepada persoalan komitmen politik.
Sebagus apa pun perencanaan.
Kalau begitu ini dibangun, kemudian ganti kepemimpinan.
Apakah ada jaminan umpamanya rencana yang sudah kita baik tadi akan ditindaklanjuti?
Nah, jaminan itu akan kita tanya ke Bang Eriko.
Eriko. Ini banyak sekali kritiknya.
Terlalu lama, banyak tete.
Kenapa bagian yang sulit-sulit selalu terakhir?
Ya, abang bagian sapu bersih.
Bang, abang sebagai.
Fraksi pendukung pemerintah tentu saja pasti mendukung rencana presiden ini gitu.
Sudah teken gitu kalau bahasa Ibu Mega.
Bagaimana menjawab kegelisahan-kegelisahan tadi, Bang?
Bud, saya pertama Mas Budi, saya ingin mengucapkan selamat ulang tahun dulu kepada
Oh, Pak Fuad ulang tahun.
Wah, tepuk tangan untuk Pak Fuad, selamat ulang tahun. Yang
Itu umur berkah itu.
Sekali lagi selamat ulang tahun, Ayah.
Dan juga saya ingin mau menyampaikan.
Mas Budi tinggal di mana?
Saya di Bekasi, Pak.
Di Bekasi ya.
Sebelum menikah itu kan?
Atau sudah menikah?
Bekasi dan Jakarta.
Nah, adik-adik ini udah menikah belum?
Nanti kalau menikah ingin punya rumah.
Ingin punya rumah yang situasinya, suasananya menyenangkan.
Yang artinya sesuai dengan harapan kita.
Manusia hidup itu kan punya harapan, Bu.
Nah, harapan kita.
Apa sudah pernah ada kita kota yang dibentuk oleh pemerintahan kita sendiri?
Kan belum ada.
Katakan seperti Jakarta ini kan dari Batavia, Mas Nirwono Yoga.
Dan itu di konsep.
Dengan penduduk hanya 600 sampai 800 ribu, maksimum 1,2 juta.
Mau tidak mau sekarang berkembang menjadi 10 juta lebih.
Bahkan mungkin nanti menjadi megapolitan atau lebih besar lagi.
Bahkan ada rencana sampai bergabung dengan Jabodetabek.
Itu sampai sekarang seperti itu.
Bisa sampai 50 juta.
Nah, bayangkan seperti itu.
Nah, bukankah kita menginginkan satu ibu kota?
Kan kita belajar juga.
Tadi dikatakan sama Mas Nirwono Yoga bahwa Brasilia itu jaraknya 1000 km.
Kebetulan saya sudah pernah ke sana.
Kalau adik-adik nanti diberikan berkah, datang ke sana.
Itu masing masing gedung di sana mempunyai ciri khas dari daerahnya masing masing.
Dan Brasilia itu ada di tengah-tengah negara Brazil.
Nah, coba perhatikan.
Negara-negara yang maju semua, yang mau menuju lebih baik, lebih maju.
Itu harus diberikan hope kepada seluruh warganya.
Tentu membagi pembangunan ini menjadi lebih baik lagi.
Harus ada satu simbol secara psikologi yang namanya ibu kota.
Saya sepakat dengan ayahanda Pak Fuad Bawazir.
Bahwa betul kita harus mempersiapkan dengan matang.
Saya sepakat dengan Pak Nirwono Yoga.
Selama ini paling cepat Brasilia itu di atas 20 tahun.
Kita harus ingat bersama.
Ini sebenarnya, Bud, sudah dikonsep tahun 57 oleh Bung Karno.
Tahun 97 Pak Harto juga sudah menyampaikan 40 tahun kemudian.
Dan kemudian Pak Jokowi 20 tahun kemudian lagi.
di tahun dua ribu tujuh belas

Harapan saya 2027 maksimum sudah bisa kita mulai menempati di sana.
Kan boleh kita berharap dengan mempersiapkan lebih matang.
Nah, untuk apa generasi muda seperti gini pinter-pinter apa?
Kita merencanakan, memberikan masukan.
Nanti Pak Fuad Bawazir memberikan kritikan.
Mas Nirwono Yoga juga memberikan kritikan masukan.
Termasuk siapa saja.
Bukankah ini yang diharapkan oleh Pak Jokowi sebenarnya?
Mengutarakan ini di depan.
Supaya ada masukan masukan.
Supaya ada kritikan-kritikan.
Supaya ada betul bahwa ibu kota ini menjadi perlambang kebanggaan daripada Indonesia.
Seperti tadi data-data yang sudah diungkapkan oleh Bang Fuad tadi.
Dari segi politik, dari segi keuangan, sampai peraturan perundang-undangan.
Tetek bengeknya banyak sekali.
Realistis nggak 2023 boyongan pindah ke Kalimantan?
Tadi jelas disampaikan oleh ayahanda kita oleh Pak Fuad Bawazir.
Bahwa itu memungkinkan.
Persoalannya sekarang bagaimana merencanakan dengan matang.
Itu yang disampaikan beliau.
Bagaimana membiayai dengan matang.
mas nirwana yoga juga sampaikan tadi
Bagaimana merancang ini dengan baik.
Mau itu riolnya, mau itu pembuangannya.
Sistem juga daur ulang airnya.
Nah, ini adik-adik dari UI, dari PN.
Kenapa tidak memberikan masukan?
Kita punya uang, Bang, untuk bisa membangun mimpi apa yang Abang katakan.
Kalau kita sudah punya cita-cita, kita akan mengerjakan dengan sungguh-sungguh dan bekerja keras.
Masih banyak potensi yang bisa dilakukan.
Tadi Pak Menteri sudah sampaikan.
Pertukaran aset dan lain-lain.
Ini ahlinya keuangan ada di tempat kita ini.
Ada namanya Pak Fuad Bawazir.
Beliau akan sampaikan.
Begini caranya nanti kita lakukan ini.
Ini mengatur cash flow-nya.
Ini mengatur juga ritmenya.
Ini mengatur bangunannya.
Kan ada ahli, ada arsitek, ada segala hal yang kita punyai.
Bahwa ibu kota ini nantinya di mana pun diputuskan Pak Jokowi.
Adalah menjadi perlambang Indonesia.
Menjadi perlambang Indonesia untuk menjemput Indonesia Emas tahun 2045.
Bukankah seperti itu, Bu?
Manusia harus punya harapan.
Adik-adik ini kalau tidak punya harapan.
Gue ngontrak aja jadi deh.
Apa seperti itu?
Saya mau punya rumah.
Ada yang mau di BSD, ada yang mau di Bekasi seperti Budi.
Kan boleh-boleh saja.
Jangan-jangan nanti Budi berpikir.
Bang, ini sebenarnya di mana bocorannya ini?
Ibu kota ini.
Supaya saya beli tanah duluan.
Kan bisa saja.
Nah, itu yang memberikan.
Jadi begini, Bu.
Bahwa hidup ini tidak semata-mata hanya soal hitungan.
Tidak semata-mata mengatakan bahwa ini useless.
Tapi kalau kita meyakini dengan perencanaan yang matang.
Ini bisa terwujud dalam tempo waktu yang lebih singkat daripada negara lain.
Harapan dan mimpi orasi Bang Eriko tadi menjejak tanah nggak dengan kondisi kita?
Makanya tadi saya ingetin bahwa yang pindah ibu kota memang banyak.
Dan itu tadi saya katakan bukan ide yang jelek atau ide yang tidak masuk akal.
Yang mungkin mungkin saja.
Cuman yang saya terus terang aja tidak percaya.
Kalau 23 itu udah pindah, saya belum percaya.
Ibu kotanya gitu kan.
Maka itu ide ini supaya buru-buru dibahas di DPR.
Supaya landasan politik hukumnya cepat dan itu mengikat.
DPR setuju apa tidak?
Kalau perlu itu dibawa juga ke MPR.
Karena ini kaitan dengan barangkali konstitusi perlu juga diperhatikan gitu kan.
Kalau udah dapat landasan politiknya itu udah solid, udah kuat.
Yang teknis itu bisa dipekerjakan.
Nah, pekerjaan teknisnya itu, karena ini kan nyangkut keuangan segala macam ya.
Tentu disesuaikan dengan kondisi keuangan, dengan.
Yang itu tadi bisa selesai 20 tahun, mungkin bisa 10 tahun, ya kan.
Atau apa gitu.
Tapi kalau tadi kata Pak Menteri, tidak hanya uang pemerintah, uang negara, uang APBN.
Tapi melibatkan swasta.
Pertanyaannya Pak Fuad, realistis ya suasana?
Tentu swasta juga.
Swasta punya insentif apa untuk bisa membangun ibu kota?
pak fuad nuan sewu kita jawabnya di segmen berikutnya supaya lebih panjang
kami akan segera kembali
Anda masih di Kupas Tuntas, kita lanjutkan penjelasan di Pak Fuad.
Pak Fuad gini kan, tadi kan tentu saja Bang Riko juga mengatakan bahwa yang penting punya mimpi.
Kita bangun bersama-sama termasuk melibatkan sektor swasta.
Nah ini kan apa institusi atau kantor-kantor pemerintah Pak, proyek-proyek mercusuar lah kalau kita bilang.
Apa insentifnya sehingga swasta mau terlibat dan tanggung renteng bersama APBN untuk membangun ini, Pak? Masuk akal.
Kalau swasta ataupun BUMN misalnya dapat proyek pembangunan, membangun kementerian ini,
Kementerian ini, gedung ini, gedung ini, seneng aja dia dapat kalau dia sebagai kontraktor kan.
Seneng aja di mana aja juga dia akan uber itu, akan berebut tuh, mau BUMN mau swasta.
Dapat membangun Departemen Pertahanan segitu gede, waduh.
Mungkin berapa puluh triliun satu komplek kan senang dia. Sebagai pembangun.
Tapi kalau untuk nanti rislah dengan kantor-kantor, misalnya pemerintah nggak mau pakai dana APBN.
Nah, nggak gampang melepas aset yang di sini, memang nggak mudah gitu.
Kalau karena apa? Ada nanti belum pandangan, wah ini gedung sejarah.
Masa misalnya istana di sini mau dikasihkan ke swasta, nanti jadi apa di sana swastanya?
Mau bangunin istana lagi di sana.
Jadi nanti di sini jadikan mall, biasanya rakyat akan protes kan begitu.
Nah, banyak hal-hal seperti itu tidak mudah. Belum nanti soal penilaian soal apa, nggak mudah.
Jadi jujur ngomong aja, yang paling gampang itu memang kalau dananya ada dari.

wah ini penilaiannya gak bener gedung ini masa misalnya lapangan banteng kementerian kubur

Penilaiannya nggak benar. Gedung ini masa.
Misalnya lapangan Banteng Kementerian Keuangan.
misalnya lapangan banteng kementerian kubur
Ada bangunannya bangunan purbakala kan?
Kalau tadi Anda katakan dengan APBN prioritas sekarang sudah tepat.
Kita men-spend puluhan triliun, ratusan triliun untuk bisa.
Enggak, kalau dari sekarang dengan dana besar itu enggak ada.
Makanya di APBN 2020 kan belum ada juga.
Maksud saya gini, kalaupun itu sebagai satu gagasan.
Saya tadi katakan tidak jelek, tidak buruk ya, silakan saja.
Tetapi itu pertama dibahas dulu di DPR.
Supaya mendapatkan.

Undang-undangnya yang menyetujui, karena pembangunan kabupaten, kota, provinsi semua pakai undang-undang kan?
Jadi ini ada undang-undang dulu. Undang-undang ibu kota baru nanti adalah ini dengan batas-batas lingkar bujur apa itu.
Istilahnya ini sekian di sini, terus baru nanti akan dibangun.
Itu mungkin prosesnya santai sesuai dengan keadaan yang ada 10 20 tahun pun ya, apa 5.
Tahun terserah lah itu nanti tahapan.
Karena kedutaan-kedutaan besar kan juga bermasalah.
Nggak gampang loh kedutaan-kedutaan besar itu.
Itu penting tuh Pak ya.
Oke, tapi salah satu Bang Eriko mengenai politik juga penting. Tadi.
Kita kasih kesempatan juga nanti sebelum Bang Eriko menjawab.
Saya ingin menutup satu ya.
Sebelum nanti kita buka.
Perpindahan ini nggak gampang karena ini mungkin perpindahan ibu kota seingat saya yang pertama kali nyebrang laut.
Dan dari yang dari nol skalanya di sana gitu.
Jadi itu juga kerjanya sangat raksasa gitu.
Masalah laut ini penting juga, ada penanya dari tidak hanya dari studio.
Kita juga punya penanya.
Dari mahasiswa yang ada di luar negeri.
Kita pertanyaannya mirip sekali dengan pertanyaan Pak Fuad.
Kita tampilkan dulu pertanyaannya.
Saya Hakam, mahasiswa doktoral di Australia dan pengurus PPI Dunia.
Apakah ibu kota baru kita nanti akan terletak di dekat laut, Pak?
Karena menurut sudut pandang yang saya pahami, Indonesia merupakan negara kepulauan.
Dan menurut hukum laut internasional, Indonesia wajib memiliki namanya alur laut Kepulauan Indonesia.
Di mana kapal-kapal dari luar dapat berlalu.
Lalang di jalur-jalur yang telah kita tentukan.
Bang Eriko akan jawab.
Terus ada teman kita dari mahasiswa akan bertanya.
Boleh silakan bangun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, nama saya Panut.
Saya dari jurusan Sastra Arab Universitas Indonesia.
Yang ingin saya tanyakan adalah.
Selain bertujuan untuk memisahkan pusat perekonomian dan pusat pemerintahan, pemindahan ibu kota ini.
Sebagai salah satu wujud dari terrealisasinya prinsip pemerataan dan keadilan.
Nah, kalau misalkan ibu kota telah pindah ke Kalimantan.
Dan infrastruktur dan pembangunannya telah terlaksana semua.
Apakah mungkin ibu kota akan pindah lagi ke daerah-daerah atau pulau lain?
Yang pembangunannya masih belum rata gitu.
kalau memang prinsipnya pemerataan
Tepuk tangan untuk teman kita yang bertanya.
Mengenai laut tadi juga penting.
Skala pertahanan, lalu lalang perdagangan sampai pemerataan ekonomi.
Tadi dari saudara kita dari Australia.
Yang bertanya maupun di Panut ya.
Dari Sastra Arab UI.
Dan inilah pertanyaan-pertanyaan.
Dan satu hal yang memberikan motivasi.
Semangat juga kepada kita semua.
Kepada siapa saja yang mempunyai cita-cita bahwa Indonesia ini bisa lebih baik.
Jangan lupa deh, Manut.
Begitu juga saudara saya yang tadi dari Australia.
Bahwa situasi ke depan.
Kan tidak sama dengan sekarang.
Bahwa ke depan ini kan teknologi semakin maju.
Bahwa nanti juga yang bekerja di bidang pemerintahan.
Ini sekaligus nanti menyampaikan juga pada ayahanda.
Kepada Pak Fuad Bawazir.
Bahwa tidak sebanyak yang seperti sekarang.
Ini nantinya ke depan.
Yang namanya bekerja di dalam pemerintahan.
Karena sistem sudah berubah dengan jauh.
Begitu juga teknologi semakin berkembang.
Sehingga inilah yang nanti harus direncanakan.
Bukan berarti nanti ibu kota ini setelah sekian 50 tahun.
Kemudian pindah lagi ke tempat lain.
Karena ini bukan pusat perekonomian di sana.
Ini harus kita ingat bersama.
Mas Nirwono juga tadi setuju dengan hal ini.
Bahwa ini adalah ibu kota.
Ibu kota itu terbatas.
Berapa banyak sebenarnya kebutuhan tenaga kerja?
Kebutuhan yang menjadi bagian daripada regulator ini.
Tidak sebanyak seperti situasi sekarang.
Nanti kan semakin lama ada yang pensiun.
Digantikan yang lebih muda dan berteknologi.
Sekarang saja adik-adik sudah bekerja dengan co-working space.
Nanti kantornya juga bukan misalnya satu tempat harus sekian besar.
Karena memang ada yang bekerja di lapangan.
Ada juga yang bekerja di belakang meja.
Ini kan semua ada sistem yang akan nanti dibentuk.
Begitu juga nanti.
Cost-nya akan lebih rendah.
Karena yang tinggal dengan juga tempat bekerjanya tidak terlalu jauh.
Nah, ini juga kan penting.
Bahwa ini juga menunjukkan satu perlambang.
Inilah Indonesia nanti pada tahun 2045.
Inilah Indonesia yang pada 100 tahun emas.
Nah, apakah setelah ini bagaimana?
Setelah ini kan kita tetap membangun.
Saudara-saudara kita di Papua.
Nah, ini saya kasih satu contoh.
Mas Budi, ayah Anda juga bagi kita semua.
Indonesia lebih dulu merdeka daripada China.
Kenapa kita tertinggal?
Mereka mempunyai konsep yang namanya seperti kita yang kita perjuangkan sekarang.
Namanya haluan negara.
Itu yang supaya nanti jangan juga pada tahun mendatang kita mau pindah lagi atau bagaimana ini?
Saya kan mau begini Indonesia.
Kan tidak boleh begitu.
Indonesia 50 tahun lagi, cita-cita adik-adik.
adik adik sekarang umur dua puluh
30-50 tahun lagi, Anda nanti seumur Pak Fuad.
Indonesia sudah seperti apa?
Kan itu yang kita inginkan nanti.
Mereka membangun dari luar dulu.
Dari pesisir, dari pantai.
Kemudian ke bagian tengah.
Sekarang mereka sudah ke bagian dalam.
Ke Mongolia Dalam, ke Tibet.
Nah, kenapa kita tidak seperti itu?
Saudara-saudara kita di Papua.
Kita bangun SDM-nya dulu.
Itu yang dicita-citakan.
Atau diinginkan Pak Jokowi.
Supaya membangun SDM-nya dulu.
Begitu juga membangun infrastrukturnya.
Bukan berarti Bang Eriko.
Bukan berarti dana yang dipakai untuk membangun ibu kota.
Saya masuk ke sana.
Perhitungan Pak Bambang Brojonegoro.
Adik-adik ini kan ahli.
Tadi dibutuhkan kurang lebih 90 sampai 100 triliun.
Berarti setiap tahun, 5 tahun ini.
Lima tahun era Pak Jokowi.
Berarti setiap tahun 20 triliun.
Anggaran kita, ini saya beritahu.
Tahun depan itu kurang lebih 2.500 triliun.
Memang bagi kita uang 20 triliun besar.
Sama seperti adik-adik punya uang 100 ribu mengeluarkan 1.000 rupiah.
Apakah itu kecil?
Tetapi hal ini tidak akan membuat menjadi sulit keuangan negara kita.
Tapi tentunya dengan perencanaan matang yang disampaikan Mas Nirwono tadi.
Yang disampaikan adik-adik.
Begitu juga Pak Fuad.
Anda jangan seperti ini saja.
Saya punya cara, kata Pak Fuad.
Melibatkan lebih banyak masyarakat.
Lebih banyak pihak swasta.
Untuk membangun ibu kota yang baru.
Tetapi tentunya apa?
Harus direncanakan dengan matang.
Bahwa ibu kota ini adalah ibu kota dari Indonesia. Jangan buru-buru.
Bukan ibu kota dari negara lain.
Kita bukan mau meniru nanti negara-negara lain.
Tapi ini menjadi spesifik Indonesia.
Menjadi kebanggaan kita.
Dan ini menjadi buah karya kita semua.
Adik-adik nanti selesai.
Ada yang dari arsitek nggak di sini?
Ada yang dari sipil.
Anda akan berperan nanti 5-10 tahun mendatang.
Tadi sekali lagi, Bud.
Kita rencanakan dengan sebaik mungkin.
Harapan kita tentu dengan waktu yang sesingkat mungkin.
Dengan bantuan Pak Fuad, bantuan kita semua.
Ini bisa terrealisir.
Bahwa bukan tidak mungkin ini.
Semangat kebersamaan, semangat kegotong royongan itu mesti ada, Bud.
Jadi Budi jangan buru-buru nanti mau pindah ke Jakarta ya.
Nanti siapkan juga habis dari Bekasi ke Kalimantan mana saya belum tahu.
Nah, tapi soal laut tadi.
Memang kalau di antara tiga provinsi ini hanya tinggal dua.
Kalimantan Selatan dan Kalimantan Timur.
Itu akan nanti menjadi pusat dari lalu lintas laut.
Saya akan bisa jelaskan panjang.
Kenapa? Thailand sudah akan mempersiapkan yang namanya terusan.
Nah, kita harus melakukan terobosan.
Kalau tidak, kita akan tertinggal.
Nah, ini yang sebenarnya difikirkan Pak Jokowi.
Bahwa kita sebagai negara maritim.
Tadi yang ditanyakan oleh saudara saya dari Australia.
Kita harus memperjuangkan hal ini.
Oke, Bang Eriko, tepuk tangan untuk Bang Eriko.
Apakah mimpi Bang Eriko tadi akan
Indah kenyataannya, dampak positif dan negatifnya.
Kita akan tanya Mas Nirwono usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Anda masih di Kupas.
Tuntas dan kita masuk segmen terakhir.
Saya akan mau ke Mas Nirwono Yoga.
Apakah semuanya itu seindah yang dikatakan oleh Bang Eriko?
Apa dampak positif dan negatifnya?
Dan bagaimana Bang Eriko, kemudian pemerintahan Presiden Jokowi.
Dan mungkin pemerintahan setelahnya mempersiapkan betul.
Apa yang harus dilakukan oleh calon ibu kota baru?
Ada tiga kriteria desain yang harus dipastikan.
Bahwa kalau nanti akan jadi pindah ya.
Yang pertama bahwa ibu kota negara tadi harus menjadi identitas bangsa.
Mas Riko ya.
Identitas bangsa itu apa?
bangsa indonesia di dua ribu empat puluh lima
Itu kan akan berubah semua.
Tidak yang kita kenal seperti sekarang.
Apalagi ini generasi-generasi milenial.
Cara memandang Indonesia 2045 pasti berbeda dengan cara tahun 1945.
Jadi identitas bangsa itu harus tercermin di ibu kota tadi.
Yang kedua yang tidak kalah penting yaitu keberlanjutan.
Tadi Pak Menteri sudah cerita bagaimana itu akan digunakan hutan.
Nah, keberlanjutan secara ekonomi bagaimana, sosial bagaimana, lingkungan hidup bagaimana.
Ini juga menjadi persoalan karena lokasi yang akan kita pilih nanti di Kalimantan ini kan.
Isu sensitif lingkungan.
Hubungannya sangat kental.
Belum kita bicara soal konflik sosial di situ juga yang harus jadi pertimbangan.
Hari-hari ini kan juga isu kebakaran hutan dan lahan masih terjadi juga.
Jadi ini juga harus benar-benar diperhatikan bahwa ibu kota tadi keberlanjutannya benar-benar terjaga.
Meskipun bebas gempa tapi kebakaran hutan ada di depan mata gitu.
Dan banjir juga sebenarnya, Mas.
Kalau Kalimantan juga ada dua ancaman itu.
Jadi ini juga harus jadi perhatian plus bencana sosial.
Konflik sosial ini juga harus jadi perhitungan utama.
Ketiga yang tidak kalah penting bahwa tadi dikatakan oleh Mas Riko ini kita masa depan ya.
Berarti kota ini harus melambangkan masa depannya.
Kalau kekinian sekarang kan masa depan udah ketinggalan zaman.
Cerdas, modern, dan berstandar dunia.
Cerdas yang saya maksud juga mulai dari membahasnya, merencanakannya, melakukannya juga harus cerdas.
Jadi tidak hanya sekedar kotanya cerdas, tapi mulai dari prosesnya cerdas.
Tadi yang dikatakan oleh Mas Riko dengan Pak Fuad soal sulitnya nanti pelepasan hak undang-undang.
Bagaimana diselesaikan dengan cara cerdas juga.
Ini kan cerdasnya yang saya katakan di situ.
Tapi Anda lihat kajiannya sudah mendalam dan matang sekali nggak Mas Nirwono?
dari persiapan bapak penas pemerintah
Kalau dalam teknis tata kota ya, sampai dengan hari Selasa kemarin ya, dalam pertemuan.
Masih dalam tahap pembahasan kriteria desain kotanya.
Kriteria desain kotanya masih kita bahas.
Itu pun juga masih mengawang-awang karena sampai dengan sekarang kan belum ada lokasinya.
Itu persoalannya kan kita tidak bisa merancang kota sesuatu dengan pasti kalau titik lokasinya tidak diketahui.
Pada saat ini kan harus dilengkapi dengan kajian tadi kapasitas daya dukung lingkungannya.
Kemudian antisipasi konflik sosialnya.
Sistem pertahanan dan keamanannya.
Belum lagi tadi soal perundang-undangan sampai dengan skema pembiayaan.
Nah, PR ini sebenarnya harus bersamaan atau paralel dengan tadi mendapatkan gambaran.
Ini saya ingin justru mendengar teman-teman dari milenial umpamanya.
Kalau dia memandang ibu kota itu seperti apa sih?
Jadi tidak hanya dari kalangan apa.
Generasi Bang Eriko dan Pak Fuad.
Karena yang akan menikmati ibu kota nanti, kota pada tahun 2045 bahkan itu justru teman-teman semua. Gitu.
Yang menikmati, yang membangun mungkin Bang Eriko, tapi yang menikmati Panut dan kawan-kawan.
Buat kita itulah kita memberikan legacy kepada adik-adik ini untuk nanti menikmati yang terbaik. Kan begitu.
Tapi yang terakhir, Mas Nirwono, karena saya harus kasih closing statement untuk Pak Fuad dan juga Bang Eriko.
Kalau saya di depan Anda misalnya Presiden Jokowi, saya nanya ke ahli tata kota senior seperti Anda.
Dari kota-kota yang ada di Kalimantan, mana yang paling menurut Anda sebagai ahli tata kota yang paling cocok?
Dari tiga provinsi?
Dari tiga provinsi.
Seperti yang dikatakan Bang Eriko tadi, kisi kisinya sudah ada.
Ya, kalau secara teknis dari pertimbangan kapasitas daya dukung lingkungan ya.
Konflik sosial, kemudian juga sistem pertahanan keamanan terutama.
Dan juga terutama terhadap nanti kalau ada perubahan rencana tata ruang dan sebagainya.
Yang paling minim masalah itu ada di Provinsi Kalimantan Timur.
Kalimantan Tengah ataupun Kalimantan Selatan.
Kalau kotanya secara teknis harus didukung dengan infrastruktur yang sudah cukup memadai ya.
Dengan demikian pekerjaan yang dilakukan itu tidak dari nol.
Ini karena pesan-pesan.
ini karena peserta spekulan tanah yang nonton acara kita
Jadi begitu Mas Nirwono kasih tahu langsung beli tanah di sana.
Tepuk tangan untuk Mas Nirwono Yoga dong.
Oke, Pak Fuad.
Dari ini dari zaman ke zaman sudah direncanakan dari zaman Pak Bung Karno sampai Pak Harto.
Anda mungkin ikut juga merancang dulu.

Apa yang menurut Anda ide kali ini mungkin besar terrealisasi atau tidak mungkin terrealisasi?
Sama dari dulu, zaman dari mulai Bung Karno itu kan juga nggak ada dokumentasi.
Zaman Pak Harto juga belum ada dokumentasi.
Sekarang juga sama, Pak Jokowi juga belum ada dokumentasi yang mengikat secara hukum gitu.
Baru ya artinya lemparan-lemparan bola panas begitu aja nggak ada apa-apanya gitu.
Nah, agar supaya ini tidak jadi bahan.
Jadi artinya pemindahan ibu kota kan bukan barang mimpi lah, bukan barang khayal.
Negara lain sudah banyak yang melakukan pemindahan ibu kota, bisa terjadi.
Tapi jangan jadi perdebatan kusir, apalagi jadi bahan olok-olok, begitu ya.
Yang pertama langkahnya itu adalah pertama ada penggang mengulangi kesalahan dari dulu itu.
Nah,
Di undang-undang itu disebutkan ini akan pindah ke sini, sini udah ada batas apa semuanya.
Itu undang-undang itu sebagai payung hukumnya itu sudah bisa mengatakan.
Ya, dilaksanakan sesuai dengan kemampuan keuangan negara, apa semua rambu-rambunya udah.
Dilaksanakanlah dengan sesuai dengan kemampuan, dengan santai, dengan apalah.
Bagaimana supaya bisa berjalan dengan benar dari aspek keuangan negara, aspek apa semuanya.
Kalau itu mengikat semua orang, nggak bikin stres, nggak bikin perdebatan kayak sekarang.
Misalnya nanti tahun sekian 23, kalau saya sih ya saya bilang sampai Pak Jokowi lengser juga itu belum pindah kalau menurut saya.
Kalau sekarang ini ya kan, ya semangat boleh tapi juga harus realistis gitu loh.
Nah, undang-undang dulu.
Jadi nggak salah seperti Bung Karno dulu juga katanya itu, tapi orang bilang nggak ada itu Bung Karno.
Bung Karno cuma ngomong itu aja.
Iya, nggak ada yang benar-benar itu. Ada yang mana bukti sejarahnya nggak ada, dokumentasi juga nggak ada.
baik pak arto
pak arto juga baru cerita ya nanti kemungkinan digeserin
baik pak arto
Nanti kemungkinan digeser ke Jonggol supaya agak ini apa longgar sini gitu.
Tapi kan juga nggak ada apa-apanya. Nanti kayak sekarang juga jangan ada Pak.
Makanya undang-undangnya itu benar dulu, nanti diperkuat dengan haluan negara.
Kemudian dianggarkan secara pelan.
Ya kalau makan waktu 10-20 tahun kayak negara-negara lain juga normal-normal.
Yang penting matang dan.
Matang, direncanakan matang, dipersiapkan matang.
Bahasa tepuk tangan untuk Pak Fuad. Bahasa Timur Tengahnya ojo kesusu.
Bang Eriko.
Terakhir Bang Eriko.
Apa yang membuat mimpi ini sangat mungkin terrealisasi?
Terima kasih Pak Fuad, Mas Budi, begitu ya, Mas Nirwono dan adik-adik di sini semua.
Ini membuat kita lebih meyakini hal ini.
Coba lihat seperti Pak Jokowi ini seperti apa.
Beliau menyampaikan terlebih dahulu kepada seluruhnya.
Dan seluruh masyarakat memberikan respon.
Pak Fuad Bawazir memberikan kritik, otokritik.
Mas Nirwono, begitu juga adik-adik Mas Panut tadi dan juga yang dari Australia.
Ini penting sekali.
Karena ini milik kita bersama.
jangan dikira ini hanya milik kita
Ini hanya milik Pak Jokowi, milik pemerintahnya Pak Jokowi.
Ini milik kita semua.
Ibu kota kita, ibu kota negara kesatuan Republik Indonesia.
Ibu kotanya adik-adik ini semua.
Nanti Anda lah yang akan menikmati.
Bayangkan nanti 5G, 6G komunikasinya nanti di ibu kota yang baru.
Itu yang kita harapkan.
Kan begitu kan, dengan teknologi yang maju.
Tapi jangan lupa sisi-sisi manusiawinya.
Nanti jangan adik-adik di sana dengan 5G, 6G berhadapan pun dengan WA.
Dengan segala macam.
Tetapi kita tetap sisi sisi humanisnya tidak juga lupa.
Nah, karena itulah peran masyarakat seluruhnya diikut sertakan.
Mengenai nanti secara politisnya, kami berterima kasih dengan Pak Fuad diingatkan.
Bahwa inilah nanti kita bicarakan di parlemen.
Dan selama ini berdasarkan dari pembicaraan kita secara informal di parlemen disambut dengan baik.
Karena bagaimanapun juga harus ada satu perlambang yang memberikan kita satu semangat.
Bahwa kita memang akan mempunyai ibu kota baru.
Bahwa kita mempunyai haluan negara.
Kita mempunyai satu tujuan bersama.
Kita mempunyai satu kemajuan bersama.
yang akan kita capai nanti di indonesia emas tahun dua ribu empat puluh lima
Itu Mas Budi.
Dan inilah stepping stone-nya.
Apakah Pak Jokowi akan menyelesaikan ini?
Siapa yang tahu?
Nanti begitu ini disetujui, begitu diputuskan, Mas Budi.
Nanti ada tahapan yang tadi disampaikan oleh Pak Fuad Bawazir.
Tahun 2020 apa? 2021 apa? 2022 apa?
Semua masyarakat ikut serta dalam hal ini.
Oke, Bang Eriko, tepuk tangan untuk Bang Eriko.
Jika tadi prosesnya kata Bang

Tapi durasi kita yang sudah mepet sekali.
Jadi tidak bisa dilanjutkan.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Padahal kita masih semangat ini sebenarnya.
Atau kata Pak Fuad tadi 20 tahun ke depan lah kayaknya baru bisa terrealisasi.
Apa pun yang menikmati adalah generasi teman-teman ini nanti.
Dan Bang Eriko dan Pak Fuad dan Mas Nirwono mungkin yang akan menjadi stepping stone utama.
Tepuk tangan sekali lagi untuk kita semua.
Kita sudah sampai penghujung Kupas Tuntas hari ini.
Kalau almarhum Tony Kuswoyo Koes Plus masih hidup.
Mungkin dia bakal bikin lagu baru untuk.
Menjadi serial lagu hits Kembali ke Jakarta yang selalu diputar semua TV saat arus balik Lebaran.
Opsi judulnya banyak.
Mungkin bisa diberi judul Kembali ke Mantan.
Asal jangan judulnya kembali ke mantan.
Kembali ke Kalimantan.
Asal jangan judulnya Kembali ke Mantan.
Kalimantan dan mantan ini agak agak mirip.
Oke, akhir kata.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.